Satu hari jelang pilkada serentak, ketakutan ada ribuan, ratusan ribu, bahkan jutaan masyarakat yang terancam ini tidak bisa memilih.
Membayangi perhelatan pesta demokrasi pilkada serentak kali ini.
Bagaimana memastikan setiap publik, setiap masyarakat yang berhak memilih dapat menggunakan hak politiknya.
Untuk menentukan nasib daerahnya 5 tahun ke depan.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Pak Akmal Malik, Sekretaris Dirjen Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri.
Terima kasih Pak Akmal sudah datang.
Kemudian ada Bang Fadli Ramadhanil, peneliti Perludem. Terima kasih Bang Fadli sudah datang.
Kemudian dari Jawa Timur, tepatnya di Surabaya, ada Mas Ilham Saputra, komisioner KPU yang ada di Surabaya.
Selamat malam, Mas Ilham.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Masih dari Jawa Timur, tapi kali ini di Banyuwangi.
Ada Mbak Nihayatul Wafiro, Mbak Nini, Wakil Ketua Komisi 2 DPR yang lagi-lagi saya ganggu untuk membahas masalah hak pilih warga ini.
Terima kasih, Mbak Nini.
Sudah meluangkan waktunya.
Sama-sama, assalamualaikum semuanya.
Saya mau ke Mas Ilham dulu, mau nanya ke KPU.
Mas Ilham, bisa diinformasikan kepada kami ini terkait hak pilih warga.
Bagaimana KPU memastikan hak pilih warga agar bisa mendapatkan haknya atau memenuhi haknya pada esok hari.
Gimana Mas Ilham terkait dengan hal ini?
Ya, dasarnya adalah KPU melakukan pemuktahiran.
Data pemilih dari data yang diserahkan oleh Kemendagri, yaitu DP4, ya, daftar pemilih potensial pemilihan.
Nah, data ini yang kemudian kita lakukan pemuktahiran, kita pastikan, kita perbarui dengan mengirimkan petugas-petugas kami door to door.
Untuk memastikan bahwa mereka betul masih penduduk setempat, masih ada tidak meninggal, atau kemudian tidak pindah tempat, dan lain sebagainya.
Nah, basis data ini yang kemudian kita jadikan sebagai bahwa.
Orang-orang itu terdaftar dalam DPS terlebih dahulu, daftar pilih sementara.
Nah, setelah daftar pemilih sementara ini diumumkan, kita meminta kepada seluruh komponen masyarakat untuk mengecek apakah kemudian mereka ada dalam DPS ini atau tidak.
Jika tidak ada, silakan melaporkan segera agar kemudian nanti bisa kita antisipasi untuk dimasukkan ke dalam daftar pemilih tetap.
Sejauh ini data dari KPU sendiri? Saat ini kita sudah mengeluarkan daftar pemilih tetap.
Sejauh ini data dari KPU sendiri gimana, Mas Ilham?
Terkait pemutakhiran data, apakah masih banyak ditemukan warga yang mungkin saja berpotensi tidak dapat menggunakan hak pilihnya gitu?
Ya tentu saja sekali lagi bahwa data yang kita gunakan adalah data yang kita muktahirkan.
Walaupun sempat kemudian ada perbedaan pendapat atau perbedaan data dengan data dari Kemendagri.
Nah, terakhir adalah hanya ada sedikit perbedaan antara Kemendagri dengan KPU, dengan Sidalih dengan
Siak yang ada di Kemendagri.
Itu hanya ada perbedaan sekitar 800 ribuan orang yang tadinya hampir sekitar 6 juta orang yang tidak mempunyai iktp.
Nah, ini kan memang jadi persoalan kita bersama bahwa undang-undang mengamanahkan pemilih itu harus mempunyai KTP-el.
Untuk kemudian bisa menjadi terdaftar sebagai pemilih dalam pilkada dan pileg pilpres yang akan datang.
Nah, jadi prinsipnya memang.
KTP ini menjadi kewajiban bagi para pemilih untuk dapat KTP-el agar kemudian terdaftar di daftar pemilih tetap untuk pilkada.
Kalau bicara jumlah, Mas Ilham, dari KPU sendiri data terakhirnya potential loss-nya cukup banyak atau semakin lama semakin sedikit gitu, Mas Ilham?
Kalau kita bandingkan dengan data Kemendagri sekarang sudah lumayan dekat, tidak terlalu jauh.
Kalau dulu sampai jutaan, sekarang hanya sekitar ratusan ribu saja.
Kita juga sudah akan mengantisipasi untuk DPS Pileg Pilpres yang sudah kita umumkan kepada masyarakat.
Ada perbedaan juga dengan Kemendagri.
Nah, ini sedang kita coba cross check, kemudian kita trace sama-sama agar kemudian nanti bisa menghasilkan data yang lebih akurat.
Baik, saya mau ke Pak Akmal dulu.
Ratusan ribu, Pak, jadi orang yang berpotensi tidak bisa memilih menurut data dari KPU.
Kita katakan tadi Pak Ilham sudah katakan ya, artinya kita bersyukur teman-teman KPU.
Sudah menggunakan data dari Kemendagri sebagai rujukan untuk penetapan DPT.
Memang persoalan yang muncul itu adalah persoalan ada kondisi update data di lapangan yang tidak begitu bagus.
Dan juga masih ada kita temukan juga warga yang ternyata masih tidak aktif untuk merekamkan dirinya.
Dan salah satu adalah seperti yang katakan tadi yang ada di warga-warga binaan kita.
Karena kondisi keterbatasan akses mereka kepada.
Tapi angkanya sebegitu mencengangkan, menakutkan seperti yang dikhawatirkan gitu.
Atau justru malah semakin lama semakin.
Tadi Mas Ilham sudah katakan kan berkurang, makin berkurang ya.
Kita katakan semakin teman-teman KPU menggunakan data Kemendagri, ya mungkin kesenjangan itu akan lebih bisa dikurangi.
Nah, yang kami Kemendagri pada prinsipnya ingin memberikan dukungan fasilitasi agar hak-hak masyarakat terpenuhi.
Rezimnya ada di ranahnya adalah ranah pilkada, berbeda dengan ranah pemilu.
Pilkada ada ruang ketika mungkin persoalan-persoalan iktp belum terpenuhi, ada ruang bagi hadirnya namanya suket.
Yang nanti akan dikeluarkan oleh teman-teman dari Dukcapil untuk mengantisipasi mungkin proses disparitas kesenjangan angka yang masih kurangnya IKTP yang tadi hadir.
Saya katakan kita mungkin memang mencoba mengurangi gap ini, kesenjangan ini.
Tetapi hadirnya suket merupakan salah satu solusi bagi kita untuk memastikan.
Agar hak hak masyarakat itu bisa terpenuhi dengan baik.
Oke, dan itu sudah mulai sudah berusaha untuk dirampungkan.
Kita luar biasa.
Seberapa besar effortnya sih Pak Akmal?
Gini, teman-teman dari Dukcapil itu luar biasa, Pak. Mungkin kalau bisa dikasih tahu
Mencoba untuk mengejar ya teman-teman yang belum terekam itu luar biasa.
Kemarin di suku Baduy kita langsung turun ke pedalaman suku Baduy didampingi oleh teman-teman dari Pemprov Banten dan juga wilayah-wilayah suku Wajo.
Yang tengah laut, yang hidup di.
Di daerah-daerah tengah laut yang juga dikejar pakai perahu.
Saya pikir effort kita sudah sangat luar biasa.
Tetapi kan sangat kembali kepada masyarakatnya.
Adalah fakta bahwasanya memang ada juga sebagian masyarakat kita yang tidak mau direkam.
Jadi masyarakatnya kemudian kurang proaktif sehingga angkanya menjadi begitu cukup besar gitu ya, Pak.
Dalamnya ada persoalan teman-teman yang ada di warga binaan.
Oke, jadi masyarakat dan juga warga binaan ini menjadi salah satu concern dari Kementerian Dalam Negeri.
Kenapa angkanya masih cukup besar?
Anda melihatnya seperti apa nih, Mbak?
Satu hari jelang pilkada serentak mengenai hak pilih warga Anda.
Saya tahu terus mengawal persoalan ini sejak lama, Mbak Nini.
Selamat malam semuanya, Pak Akmal.
Selamat malam, Mbak Nining.
Saya tahu teman-teman ini pada nggak tidur semua.
Sama seperti saya.
Sampai tadi pagi saya ketemu dengan komisioner KPU juga sama-sama.
Kita di pesawat dan terus mengawal proses ini.
Bagi saya memang yang kata kuncinya adalah.
Hak konstitusi warga itu tidak bisa dihilangkan.
Hak konstitusi warga itu harus dipenuhi.
Negara harus hadir dalam pemenuhan hak konstitusi ini.
Sekali ada satu warga negara yang kehilangan hak konstitusi hanya karena persoalan KTP-el.
Ini negara bersalah untuk kasus ini.
Kalau tadi disampaikan Pak Akmal bahwasannya sebenarnya Kemendagri, Dukcapil itu sudah melakukan banyak effort untuk suket dan sebagainya.
tapi ini saya mendapatkan kesempatan
Dapat laporan langsung dari KPU, KPU Provinsi Sulawesi Selatan.
Ada kadis-kadis di daerah tertentu yang dia tidak mau mengeluarkan suket.
Karena bagi mereka adalah satu-satunya itu adalah KTP-el.
Mereka tidak mau mengeluarkan tiket.
Kalau kita kembali pada undang-undang kita bahwa siapa pun yang menghalangi untuk seseorang untuk aktif di pemilu ini atau pilkada ini.
Tentunya ini termasuk kelompok kelompok yang bersalah juga.
Jadi mungkin dari Kemendagri juga harus turun ke lapangan.
Melihat langsung kondisi real di lapangan seperti apa.
Kalau disampaikan tadi bahwa di Dukcapil turun ke suku Bajo dan sebagainya.
Di Tangerang, yang dari kantor saya dari Senayan itu hanya 30 menit.
Itu saya temukan sehari sebelum liburan.
Sebelum libur puasa.
Itu masih ada 30.
Ribu yang belum melakukan perekaman.
Nah, ini kan kalau kita melihat Kota Tangerang ini tidak ada masalah dengan geografi.
Dengan geografisnya nggak ada masalah dibandingkan tempat-tempat lain.
Tapi kondisinya masih seperti itu.
Masyarakat ada trauma-trauma tersendiri.
Kebetulan saya tadi mengurus SKCK di Polres.
Di Polres Banyuwangi.
Jadi ada beberapa polisi yang tanya,
Bu, itu sebenarnya.
KTPL itu masih dicetak atau tidak?
Dan terus bekerja untuk agar seluruh warga itu mendapatkan KTP-el.
Lalu mereka bilang,
Kok saya sampai sekarang masih dapat suket saja, Bu?
Dari sudah 1 tahun masih dapat suket saja, Bu.
Nah, masyarakat pun juga sudah pesimis dengan hal ini.
Persoalannya ini bukan hanya persoalan identitas.
Tapi persoalannya kalau ditarik pada masa pilkada ini adalah.
Kita pasal 57 bahwasanya kalau tidak memiliki KTPL dan suket.
Mereka kehilangan hak pilih.
Walaupun dari KPU sudah mengeluarkan SE 542 seingat saya.
Itu mengatakan bahwa oke, tidak apa-apa datang ke KPU, ke TPS.
Kalau tidak membakar TPL dan apa suket.
Kalau tidak ada C6, boleh datang asalkan masuk DPT.
Kalau tidak ada DPT.
Tidak ada C6.
Otomatis lagi-lagi larinya ke KTPL.
Nah, ini yang menjadi persoalan pada pilkada ini.
Saya kemarin tadi sudah dikeluarkan rekaman kita berdialog semalam itu.
Tentang bagaimana temuan kami di Sulawesi Selatan.
Ada masih 844.719 masyarakat di Sulawesi Selatan yang belum melakukan perekaman.
Dan saya tidak yakin dalam kondisi 2 hari.
sampai besok ini delapan ratus sekian ini sudah terpenuhi

Itu akan ada ribuan orang yang karena persoalan KTPL ini tidak bisa menggunakan hak pilihnya.
Negara sudah mencederai hak konstitusi warganya. Baik, saya akan kesempatan.
Kasih kesempatan Pak Akmal dulu untuk menanggapi dulu.
Kita juga ingin menyampaikan beberapa fakta.
Memang yang tingkat kesadaran masyarakat untuk aktif ya mengejar hak-hak mereka, hak penduduk mereka ternyata.
Tidak terbatas pada mereka yang tingkat pendidikannya rendah saja.
Ternyata saya sering mendapatkan keluhan beberapa teman-teman yang well educated.
Tetapi ternyata beliau kesibukannya, aktivitasnya lupa untuk merekam.
Kita tidak sebut nama ya.
Tapi faktanya ternyata teman-teman yang di perkotaan yang boleh dikatakan cukup terdidik.
Aksesnya juga mudah gitu ya Pak.
Tetapi karena kesibukannya, aktivitasnya luar biasa.
Akhirnya dia lupa.
Karena barangkali tidak semua orang menganggap bahwasanya KTP adalah penting.
Nah, saya katakan keaktifan masyarakat juga menjadi faktor yang perlu kita dorong ke depan agar mereka merekam.
Kalau mengenai tadi ada fakta-fakta yang ditemukan oleh DPR, misalnya ada kepala dinas kepala dinas.
Jadi informasinya nampaknya tidak sampai ke dinas-dinas Dukcapil di bawah bahwa ya ada political will atau goodwill di atas.
Tapi di bawahnya kemudian beda lagi gitu.
Gimana fakta-fakta ini kan kemudian dihadapi?
Apa itu kepala dinasnya atau barangkali stafnya.
Kan beragam ya.
Tetapi sepemahaman kami, semua dinas Dukcapil mulai dari tingkat provinsi, kabupaten kota sudah diinfo.
Bahwasanya untuk rezim pilkada ya ketika ada iktp tidak ada, ada ruang bagi hadirnya suket. Gitu.
Dan itu dikeluarkan oleh teman-teman Dukcapil.
Bahkan faktanya kita sudah mengeluarkan instruksi bahwasanya pada hari.

seluruh dukcapil harus on
Untuk memastikan ketika teman-teman KPU membutuhkan klarifikasi terhadap data-data kependudukan yang diragukan.
Silahkan melalui hotline atau handphone.
Itu kenapa kita minta kepada teman-teman KPU, tolong berikan dong kontak person masing-masing penyelenggara.
agar nanti ketika teman teman dukcapil mendapatkan nomor yang sama
teman-teman Dukcapil mendapatkan nomor yang sama.
Nomornya itu kita akan gampang untuk mengklarifikasi.
Jadi proaktifnya juga dari masyarakat dan juga dari KPU sendiri untuk bisa melapor ke Dukcapil.
Sehingga bisa langsung diproses sehingga besok bisa memilih.
Saya akan minta pendapat Fadli tentang hal ini, tapi usai jeda berikut tetap bersama kami.
kalau tadi kita lihat kpu sudah berusaha
Sudah berusaha katanya.
Pak Akmal katanya sudah 3 hari tidurnya kurang gitu.
Dan kawan-kawan Kementerian Dalam Negeri untuk membantu ini.
Perludem sendiri melihatnya kalau lampu traffic light gitu ini masih hijau, kuning atau sudah merah ini mengenai hak pilih?
Kondisinya seperti ini?
Ya, yang pasti Mas Budi, ini sudah kurang dari 12 jam sebelum hari pemungutan suara besok pagi.
Dan ada fenomena bahwa pemilih di lapas yang belum bisa terdaftar di dalam DPT terancam kehilangan hak pilihnya.
Itu adalah fakta yang tidak terbantahkan.
Itu jumlahnya cukup besar.
Di Jawa Timur itu bahkan ada sampai 4 ribuan dari beberapa catatan yang kita lihat.
Dan juga ada problem di Kota Makassar, tadi Mbak Nini juga sudah singgung.
Ada 35 ribu pemilih ganda.
Kemudian juga ada pemilih di Jawa Tengah dan di beberapa lapas yang lain yang itu memang tidak tersentuh dalam proses pemutakhiran.
Nah, padahal dulu di proses coklit dan proses masukan DPS, kita beberapa kali sampaikan.
Dalam banyak forum masukan bahwa harus ada kolaborasi antara KPU dengan Dirjen PAS.
Dirjen Lembaga Pemasyarakatan Kemenkumham untuk kemudian mengecek dari seluruh warga binaan yang ada di lapas tersebut.
Berapa sih yang kemudian memiliki hak pilih di daerah yang menyelenggarakan pilkada.
Memang kan tidak semua juga.
Tidak semua juga warga binaan itu ber-KTP di tempat daerah yang akan menyelenggarakan pilkada.
Makanya sinkronisasi dan pengecekan data itu penting untuk dilakukan.
Tapi ketika masih ada angka yang begitu besar, kemudian ternyata masih belum maksimal ternyata upaya untuk mengefektifkan itu.
Nah, karena ini sudah sangat dekat menurut saya.
Langkah langkah antisipatif dengan semua kemungkinan kemungkinan harus dilakukan.
Kita mengusulkan KPU misalnya harus siap dengan call center yang online 24 jam.
Untuk kemudian bisa menjawab semua keluhan keluhan teknis yang mungkin terjadi di lapangan besok.
Dan termasuk juga soal pemilih yang kemudian datang ke TPS.
Tapi tidak punya.
Nggak punya KTPL atau nggak punya suket misalnya.
Lalu bagaimana penyikapannya?
Nah, kemudian termasuk juga mereka yang sudah bawa C6 tapi belum punya KTPL dan lain-lain.
Itu kan akan sangat banyak sekali potensi potensi masalah.
Makanya menurut saya KPU dan pengawas pemilu harus siap dengan hotline 24 jam yang bisa berinteraksi dengan cepat.
Tidak hanya dengan pemilih, tapi juga dengan penyelenggara sampai level KPPS.
Dan tentu ini akan memberikan jawaban-jawaban.
Dari kemungkinan-kemungkinan problem di lapangan.
Apalagi ada surat edaran baru kan yang baru dikeluarkan oleh KPU tanggal 8 Juni itu.
Yang mengatakan sebelumnya di PKPU mengatakan meskipun sudah punya C6 dan sudah terdaftar di DPT.
Wajib bawa KTPL atau suket ketika akan masuk ke TPS.
Tapi kemudian itu dieliminir dengan dikeluarkannya surat edaran.
Bahwa kalau sudah punya C6 itu tidak wajib lagi menunjukkan KTPL atau suket.
Nah, karena ini kurang dari satu bulan.
Sebelum hari pemungutan suara dikeluarkan.
Pengumumannya penting untuk memastikan penyikapan itu sama sampai ke tingkat level.
Sosialisasinya itu penting dan pemahamannya sama.
Jangan sampai Dukcapil seperti tadi kata.
Level KPPS loh, Mas Budi dan Pak Akmal. 171 daerah sampai level KPPS harus punya persepsi yang sama.
Tapi Anda lihat terobosan terobosan dari KPU, Kementerian Dalam Negeri untuk menyikapi persoalan prinsipil ini sudah cukup baik?
Dan termasuk juga surat edaran tanggal 8 Juni.
Juni itu adalah upaya untuk kemudian mengantisipasi dan meminimalisir kemungkinan pemilih yang tidak balik lagi ke TPS karena disuruh ngambil KTP-el pulang.
Nah, itu adalah salah satu dorongan yang kita lakukan juga.
Termasuk teman-teman Kemendagri yang kemudian katanya memberikan akses siap ya pendudukan kepada teman-teman KPU.
Untuk mempermudah pengecekan validasi penduduk atau pemilih itu kita apresiasi.
Tapi menurut saya kendala-kendala di level KPPS besok pagi.
Itu akan sangat mungkin terjadi.
Dan teman-teman KPU harus siap untuk menjawab itu semua.
Sebelum sampai ke situ saya mau tanya Mas Ilham dulu.
Mas Ilham, ini kalau kita lihat ada beberapa masalah-masalah prinsipil.
Selain juga ada masih besarnya lubang apa namanya hak pilih warga yang mungkin saja belum bisa terakomodasi.
Masalah di lapas ini juga jadi concern betul nih, Mas Ilham.
Dan juga terobosan terobosan administrasi, terobosan terobosan kebijakan dari KPU sendiri untuk mengatasi masalah ini.
Ya, pertama adalah kita sudah menginstruksikan kepada penyelenggara di bawah, di provinsi, di kabupaten kota.
Agar kemudian berkoordinasi dengan lapas ya.
Bahwa memang betul seperti Saudara Fadli bilang.
Bahwa yang jadi soal kemudian tidak semua orang lapas itu punya KTP-el.
Tidak semua orang lapas kemudian tinggal di daerah di mana lokasinya itu ada pilkada atau tidak.
Nah, ini juga jadi kendala buat kita.
Dan bahkan juga di beberapa tempat ada juga yang lapasnya itu tidak mau dikoordinasikan gitu ya.
Untuk kemudian kita cari datanya agar kemudian orang-orang di lapas yang terdaftar sebagai pemilih atau berhak menjadi pemilih.
Kita masukkan ke dalam daftar pemilih tetap.
Nah, upaya-upaya ini sudah kita lakukan ya.
Di antaranya tadi salah satunya berkoordinasi dengan pihak lapas.
Yang kedua adalah mengantisipasi terkait dengan soal adanya kewajiban membawa KTPL.
Kenapa kemudian kita berikhtiar untuk mewajibkan kepada para pemilih agar membawa KTP-el?
Pertama adalah ini untuk mengantisipasi kejadian-kejadian yang terjadi pada Pilkada 2015 dan 2017 sebelumnya.
Bahwa banyak sekali atau ada masyarakat yang kemudian mewakilkan atau kemudian C6-nya itu digunakan oleh orang lain.
Sehingga untuk memastikan bahwa kemudian orang yang memilih itu adalah orang yang tepat, orang yang benar.
Maka kami minta kepada masyarakat untuk membawa IKTP atau KTP.
Agar kemudian nanti.
Kita bisa cocokkan apakah betul dia terdaftar di DPT dan sesuai dengan KTP-L-nya itu.
Namun hal ini dianulir ya Mas Ilham ya?
Agar kemudian kejadian-kejadian ya.
Namun hal ini kemudian dianulir lewat surat edaran yang baru itu tadi, Mas Ilham ya, seperti dikatakan Fadli.
Sebetulnya bukan dianulir, itu tetap diminta untuk membawa.
Tetapi ketika tidak membawa, maka diperbolehkan selama kemudian dia membawa C6 atau kemudian dia terdaftar di DPT tersebut.
Nah gitu. Kalau dia tidak terdaftar di DPT, dia bawa KTP-el, maka dia harus nanti menjadi pemilih DPTB atau daftar pemilih tambahan yang tidak ada dalam DPT.
Selama kemudian persediaan surat suara itu masih ada.
Dan dia bisa memilih pada jam 12 sampai jam 1 siang nanti, DPTB namanya, daftar pemilih tambahan.
Jadi kita sudah antisipasi hal tersebut untuk memudahkan masyarakat.
Memang sebetulnya KTP-el itu menjadi kewajiban karena seperti saya bilang tadi.
Tetapi setelah kemudian kita mengantisipasi masukan-masukan dari penyelenggara pemilu.
Masyarakat dan beberapa elemen lain bahwa kemungkinan-kemungkinan para pemilih kita yang bekerja di kebun,
Bekerja di tempat-tempat lain tidak membawa iktp.
Sehingga kemudian kita keluarkan surat edaran tersebut untuk memudahkan akses masyarakat untuk memilih.
Jadi prinsipnya ikhtiar-ikhtiar itu sudah kita lakukan dan kita juga sudah membuat DPT yang menurut saya bisa jauh lebih baik.
Jika kemudian data masyarakat yang punya iktp itu juga jauh lebih.
Banyak yang terakomodir mendapatkan suket dan juga IKTP.
mas silang seperti
Pemahaman betul sekali lagi yang saya disampaikan oleh Bu Nini tadi.
Oleh Bu Nini tadi.
Di beberapa tempat memang di beberapa tempat ada kepala-kepala dinas yang kemudian tidak memahami bahwa suket itu menjadi prasyarat untuk syarat untuk kemudian menjadi pemilih gitu.
Karena kan banyak sekali belangko-belangko yang belum ada.
Nah, ini juga belum tersosialisasi dengan baik di level teman-teman Kemendagri.
Nah, ini yang juga menjadi.
Salah satu persoalan kita.
Nah, untuk besok tentu saja selain surat edaran 574 itu harus dipedomani.
Dan itu sudah kita keluarkan pada tanggal 8 Juni 2018.
Sebelum BIMTEK KPPS.
Jadi saya beroptimis bahwa ini sudah diketahui semua oleh petugas KPPS kami.
Ketika dilakukan BIMTEK oleh petugas PPS dan PPK kami.
Dan insya Allah ini sudah terinformasikan dengan baik di level lapangan.
Yang paling penting itu Pak ya.
Bagaimana kemudian terobosan terobosan atau apa goodwill atau apa ya.
Kemudian terobosan-terobosan ini bisa sampai dan dipahami sampai level ke bawah tuh Mas Ilham ya.
Kemudian kita akan lanjutkan dialog ini.
Tapi kita harus break dulu, Mas Ilham.
Kami akan kembali usai jeda berikut ini.
Mbak Nini, Anda lihat ini terobosan-terobosan ini sudah cukup bisa mengatasi permasalahan atau kebolongan yang cukup dalam seperti yang tadi Anda katakan belum, Mbak Nini?
Jadi kalau tadi disampaikan oleh, saya mengapresiasi yang dilakukan oleh KPU.
Bahwa KPU mengeluarkan SE 574 tentang bagaimana calon pemilih ketika datang itu tidak perlu membawa KTP-el.
Kalau mereka sudah ada C6.
Atau sudah ada di DPT.
Cuman masalahnya begini.
DPT itu dibuat berdasarkan KTPL.
Jadi ketika seseorang tidak punya KTP-el, dia tidak bisa masuk DPT.
Akhirnya kembali pada situ.
Nah, persoalan yang kita diskusikan dari kemarin itu, Dit.
Itu persoalannya bukan orang yang sudah punya KTPL.
Atau sudah orang yang sudah masuk DPT, tapi orang yang belum melakukan perekaman. Dia kalau udah daftar.
Karena orang belum melakukan perekaman.
Otomatis dia belum bisa masuk DPT.
Karena DPT itu harus yang sudah punya KTPL.
Jadi walaupun ada SE bahwa mengatakan boleh datang ke TPS dengan bawa C.
Atau membawa SIM atau kartu lainnya yang bukan KTP-el.
Tapi kan pada dasarnya orang tersebut itu sebenarnya sudah punya KTP-el.
Tapi KTPL-nya nggak kebawa kayak atau hilang gimana.
Jadi pada dasarnya sudah punya KTP-el.
Begitu juga ketika ada peraturan di se itu bahwa kalau dia tidak dapat C6 tapi ada di DPT.
Itu tetap boleh memilih.
Nah, yang ketiga kalau tidak ada di C6, tidak ada di DPT, tapi punya KTPL.
Jadi kembalinya tetap kuncinya di KTPL itu.
Nah, yang kita diskusikan dari kemarin yang kita takutkan ada ratusan ribu warga negara Indonesia ini.
Yang tidak bisa memberikan hak suaranya.
Itu bagi warga negara yang belum pernah melakukan.
Perekaman. Kalau belum melakukan perekaman berarti otomatis belum punya KTPL, belum punya suket, dan belum bisa masuk DPT.
Jadi solusi-solusi terobosan dari KPU ataupun Kementerian Dalam Negeri yang diungkapkan Pak Ilham dan Pak Akmal tadi.
Belum cukup baik untuk bisa memutus atau mengurangi kebolongan ini ya Mbak ya?
Jadi 800 sekian di Sulawesi Selatan.
Di Tangerang itu ada 34 ribu.
Di Batubara ada, sorry, di Tangerang itu ada 34, di Batubara 35 ribu sekian.
Di Jawa Tengah 445 ribu sekian.
Itu semua tidak bisa diatasi dengan SE itu.
Karena kuncinya adalah KTPL.
Nah, menurut Anda DPR sendiri melihatnya seperti apa, Mbak?
Bagaimana kemudian dengan waktu kurang dari 12 jam ini bisa kemudian mengatasi apa?
Betul-betul oke, jadi ini menjadi sebuah kegagalan.
Administrasi saja tidak bisa ditutupi, tidak bisa dikurangi sedemikian rupa di hari pemilihan esok hari gitu Mbak Nini ya.
Jadi walaupun saya menghargai yang dilakukan oleh Dukcapil.
Bahwa Dukcapil walaupun besok sebenarnya ditetapkan sebagai hari libur.
Tapi Dukcapil semua on call, harus buka dan sebagainya.
Itu saya hargai.
Tapi saya yakin itu tidak bisa menyelesaikan 800 sekian, 400 sekian ribu.
Itu tidak bisa menyelesaikan itu.
Nah, sebenarnya jauh-jauh hari saya sudah melakukan diskusi dengan KPU juga.
Bagaimana kalau ini harus ada peraturan presidennya?
Bagaimana Presiden mengambil langkah agar ada solusi yang konkret seperti itu.
Kondisinya sudah cukup darurat menurut Anda Mbak Nini ya?
Ini kan sebenarnya kita sudah ngomong sekitar setengah bulan yang lalu.
Bagaimana agar Kemendagri berbicara dengan presiden.
Untuk mengungkapkan langsung persoalan real yang ada di masyarakat itu seperti ini.
Akan ada ratusan ribu, mungkin jutaan orang yang tidak bisa memilih pada pilkada ini.
Jadi untuk yang sekarang ini, untuk besok saya yakin tidak akan mampu untuk menyelesaikan itu.
Dan saya pesimis itu bisa terselesaikan.
Cuman ke depannya kita berpikir di Komisi 2 ini sudah sangat urgen.
Persoalan ini. Kita bisa jadi membuat pansus untuk hal ini.
Itu tadi masukan dari Mbak Nini dan juga keraguan.
Gimana kemudian menjawab keraguan ini dari pemerintah?
Begini, ketika kita ingin tingkat partisipasi pemilih tinggi.
Tentunya kita juga harus bangun akuntabilitas pemilih demokrasi itu sendiri.
Kita tidak mungkin dong memberikan ruang kepada mereka yang tidak secara administratif tidak ada.
Kemudian tiba-tiba dia diberikan hak suara.
Saya pikir ini juga tidak bagus juga untuk pendidikan demokrasi kita depan.
Nah, apa yang harus kita lakukan?
Saya katakan pendidikan politik yang baik itu juga penting semua pihak, teman-teman DPR juga seperti itu.
Artinya mendorong seseorang untuk sadar akan haknya, sadar akan identitas agar mereka bisa menyalurkan.
Itu menjadi hal yang menurut saya walaupun kedengarannya klise ya umum ya.
Tetapi kita tidak punya ruang, kita tidak bisa memaksa seseorang untuk merekam.
Kalau dia tidak mau, kita bilang apa?
Nah, kita katakan ikhtiar yang sudah dilakukan oleh kementerian luar biasa, Pak.
Bahkan Bu Rini juga sudah mengakui tadi gitu.
Cuma kita kadang-kadang kan sulit, Pak, ketika kita paksa seseorang untuk melakukan perekam.
Ini akan menjadi persoalan-persoalan yang lain lagi nanti.
Jadi bukan belangkonya yang kurang atau tenaganya yang kurang.
tidak justru kesadaran
Oh, enggak.
Saya makanya kalau pengen sekali setiap kali kunker atau kunjungan spesifik, kunker ke daerah.
Ada dari perwakilan Kemendagri yang mengikuti kita.
Biar tahu real hasil di lapangan kita.
Laporan yang ada itu mereka kurang belangko.
Mereka minta 10.000, dikasih cuma 3.000.
Belum lagi kalau mereka harus online.
Sinyal di Indonesia itu di daerah-daerah masih berkembang.
Sebentar, sebentar Bu Rini.
Tadi persoalan kita bukan persoalan belangko.
Kalau belangko tidak ada berarti dia terekam.
Kalau terekam ada berarti ada suket gitu loh.
Persoalannya pertanyaan tadi adalah mereka yang tidak terekam.
Yang memungkinkan dia tidak punya KTPL, tidak punya suket.
Kan ini yang kita persoalkan tadi.
Ini kan kembali persoalan kesadaran mereka.
Kalau di ignorance bahwa tidak ada persoalan belangko.
Saya menolak itu, Pak.
Karena belangko juga menjadi masalah, Pak, di bawah.
Ketika tidak ada, oh, taruhlah mungkin ada persoalan belangko.
Tapi kan ada ruang kita menghadirkan.
Seperti kita tadi suket gitu ya.
Yang kita persoalkan, Bu Neni persoalkan tadi adalah persoalan ada warga negara yang tidak terrekod.
Ya, yang tidak terekod.
Yang tidak ada ruang bagi dia untuk menyalurkan hak pilihnya besok.
Saya katakan ini persoalan, kalau beliau katakan HAM bisa juga HAM.
Hak asasi seseorang ketika dia tidak mau.
Seperti itu kan.
Saya katakan kita ingin fokus kepada persoalan-persoalan ketika yang bersangkutan.
Tidak memiliki KTPL.
Ada ruang kita hadirkan suket.
Nah, ketika ada petugas-petugas di lapangan yang taruhlah mungkin petugas catatan sipil.
Yang mengatakan tidak perlu suket, tolong infokan ke kita.
Siapa orangnya? Kita akan jelaskan dasar hukumnya gitu.
Saya pikir ruang itu ada, Bu Nini, ada ruang.
Yang persoalan kita adalah persoalan mereka yang tidak mau secara sadar.
Dan sukarela merekamkan dirinya.
Nah, inilah persoalan kita bersama.
Yang saya katakan butuh pendidikan politik, butuh awareness kepada itu.
Sekarang kita bicara mengenai solusi untuk mengatasi ini.
Terobosan-terobosan yang paling bisa dilakukan untuk jangka pendek.
Supaya apa yang dikhawatirkan Mbak Nini, apa yang keraguan itu bisa kemudian kita atasi.
Esok hari Pak Akmil dan juga Mas Fadli.
Kita akan bahas ini usai jeda berikut, tetap bersama kami.
mas fadli nenggara
Langsung ini masyarakat pengen tahu solusi.
Ini masalah oke, kita tahu, kita afirmasi semua, betul masalah sudah ada di depan mata kita.
Gimana Fadli, Perludem sendiri melihatnya?
Ya, beberapa hal yang harus dilakukan adalah pastikan kemudian pemilih yang berhak.
Sudah masuk DPT.
Sudah punya KTPL, bisa datang ke TPS, kemudian itu bisa memberikan hak suaranya.
Jangan sampai kemudian ada perlakuan berbeda-beda antara pemilih dengan kemudian KPPS yang satu dengan KPPS yang lain.
Nah, kemudian yang kedua, menurut saya memang KPU harus siap dengan segala kemungkinan kemungkinan persoalan di lapangan yang akan terjadi.
Pengalaman Pilkada DKI misalnya ada pemilih tambahan yang tiba-tiba banyak datang ke TPS.
Surat suaranya kurang, apa yang harus dilakukan oleh KPPS? Misalnya mengarahkan ke TPS terdekat dan lain-lain itu harus dilakukan.
Nah, pemilih di rumah sakit, pemilih di lapas, dan pemilih di panti itu harus betul-betul difasilitasi dengan baik.
Kalau kemudian memang tidak bisa membuat TPS di titik-titik itu, TPS di sekitar itu harus kemudian berkeliling kemudian untuk memfasilitasi hak pilih warga negara yang ada di tempat itu.
Dan terakhir, sekali lagi tadi kami sampaikan bahwa KPU butuh layanan online 24 jam yang bisa menjawab persoalan-persoalan teknis di lapangan.
Termasuk juga pengawas pemilu, sepanjang itu nanti bisa diberikan rekomendasi langsung.
Persoalan di lapangan bisa diselesaikan.
Dan online tapi harus dijawab juga keluar masyarakat ya, dicari solusinya ya.
Harus dijawab kemudian apa problemnya dan kemudian apa yang sudah dilakukan.
Mas Ilham, terakhir dari Anda, bagaimana mengatasi kebolongan ini, terobosan-terobosan paling jitu, terobosan-terobosan paling pendek.
Untuk bisa mengurangi lubang yang cukup dalam itu?
Saya kira SE 574 sudah merupakan strategi salah satu solusi yang jitu ya.
Artinya kita memberikan kemudahan kepada masyarakat.
Agar bisa menjadi pemilih yang baik, pemilih yang berpartisipasi.
Nah, persoalannya kemudian adalah dalam undang-undang disebutkan bahwa.
Tadi Bu Nini sempat mengatakan bahwa harusnya ada perpres yang memperbolehkan orang tidak punya IKTP atau KTPL menjadi pemilih.
Nah, persoalannya undang-undang mewajibkan kita untuk kemudian menggunakan KTP-el dan suket.
Nah, ini kan adalah bentuk prasangka baik dari para pembuat undang-undang bahwa nanti sampai Desember 2018.
Pembuatan iktp itu sudah selesai.
Nah, tapi sampai saat ini masih tetap jadi masalah.
Nah, prinsipnya sekali lagi bahwa kami, apa yang dikatakan oleh Pak Fadli,
Kami akan berkoordinasi terus dengan petugas kami di lapangan.
Untuk memastikan bahwa pelaksanaan SE 574 itu bisa maksimal, tidak ada multi interpretasi.
Sampai saat ini juga kami masih terus melakukan komunikasi komunikasi dengan KPU provinsi dan KPU kabupaten kota.
Agar kemudian pelaksanaan pemungutan dan penghitungan suara besok bisa berjalan secara lancar dan aman.
Oke, terima kasih Mas Ilham.
Saya mau ke Mbak Nini terakhir, Mbak Nini, evaluasi Anda dan apa yang saran Anda yang paling penting harus dilakukan nih.
Supaya ratusan ribu tadi atau jutaan tadi bisa memilih esok hari.
Kalau yang sudah tidak dilakukan perekaman, saya merasa tidak ada solusi lain.
Sudah tidak mereka dengan waktu yang sangat sempit tidak mungkin sudah bisa dilakukan perekaman.
Cuman yang bisa kita lakukan adalah memaksimalkan agar partisipasi masyarakat.
Yang terutama yang sudah ada di DPT itu bisa benar-benar mereka menyalurkan hak suaranya.
Dengan memaksimalkan itu otomatis kita bisa lebih mengangkat partisipasi masyarakat dari hasil pilkada ini.
Kalau nanti partisipasinya rendah, ternyata bolongnya yang tidak punya ektp itu tidak bisa memberikan suaranya juga tinggi.
Itu tentu akan sangat melukai demokrasi kita.
Jadi sosialisasi kepada masyarakat, saya tahu bahwa SE 574 itu belum terlalu tersosialisasikan kepada masyarakat.
Karena terus terang kita beberapa orang termasuk wartawan yang beberapa kali ketemu saya.
Baru tahu kalau ada SE 574 itu baru ketika kita datang bareng-bareng ke KPU di daerah.
Belum tersosialisasikan dengan baik.
Nah, itu yang pertama. Jadi sosialisasikan dengan baik.

jadi harus seluruh petugas sampai petugas kpps itu tahu bahwa se lima ratus tujuh puluh empat itu tidak bisa diangkat
jadi harus seluruh petugas kpps itu tahu bahwa se lima ratus tujuh puluh empat itu tidak bisa diangkat

Dan yang kedua adalah maksimalkan partisipasi masyarakat, terutama yang sudah ada di DPT itu harus dimaksimalkan.
Karena yang sudah di DPT saja tidak bisa maksimal.
Apalagi sisa yang belum melakukan perekaman masih sangat banyak.
baik terima kasih pak denny pak akmal besok masih bisa nih masyarakat yang kalau tadi pasang
Masalah itu masih bisa ke Dukcapil, masih bisa ke pihak-pihak terkait untuk mengurus suketnya.
Atau bahkan melakukan perekaman gitu. Itu masih memungkinkan nggak, Pak?
Tadi Bu Dini sudah bilang bahwasanya kita on besok.
Ya, sampai kita out besok.
Dan pelayanan tetap berjalan seperti biasa.
Dan kita berharap, mungkin saya sepakat dengan beliau.
Kita fokus saja kepada mereka yang sudah memiliki KTPL dan memiliki suket gitu loh.
Mengejar sesuatu yang belum terekam mungkin akan sangat riskan waktu sempit ini.
Jadi mengoptimalkan itu dan mempermudah mereka untuk melaksanakan hak pilihnya.
Dan itu Kemendagri sudah lakukan.
Kita katakan kita beri ruang kepada teman-teman di KPPS besok untuk mengecek.
Ketika ada nik atau KTP yang diragukan.
Atau yang barangkali perlu disiapkan, kita siapkan itu.
Jadi siap datangi Dukcapil Anda kalau misalnya itu siap melayani, Pak ya?
Jangan kemudian datangnya nanti seperti kata Mbak Nini tadi.
Nggak mau ngasih suket itu ya?
Tidak, tolong diinformasikan kalau memang ada.
Oke, Fadli 30 second dari Anda terakhir.
Kita berharap partisipasi pemilih yang ditargetkan KPU meningkat.
Karena besok juga hari libur, kita berharap pemilih datang ke TPS.
Cek Anda sudah terdaftar atau tidak, datang ke TPS.
Berikan hak suara untuk daerah yang lebih baik.
Oke, terima kasih atas perbincangannya.
Mudah-mudahan apa yang kita khawatirkan tidak terjadi besok.
Pak Akmal, Fadli dan juga Mas Ilham dan juga Mbak Nini.
Mudah-mudahan masyarakat kita bisa memilih dengan baik.
Bisa menggunakan hak pilihnya untuk masa depan daerahnya yang lebih baik 5 tahun ke depan.
Terima kasih atas perbincangannya malam hari ini.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda menggunakan hak pilih Anda di Pilkada serentak 27 Juni 2018 esok hari.
Tanyalah pada orang yang tepat dan uruslah kepada pihak-pihak terkait.
Jika Anda belum memiliki formulir atau hak hak pilih Anda esok hari.
Gunakan hak pilih Anda dengan tepat dan tepat untuk memilih.
Atau menggunakan hak pilih Anda untuk memilih pemimpin yang lebih baik 5 tahun ke depan.
Saya Budi Adiputro, selamat malam, sampai jumpa.